Dia hanya berdiri terus-terusan di.
Depan rumahnya hanya menunggu kedatangan.
Kamu, Wi. Mamanya bilang Andre sangat mencintai tunangannya yang mirip sama kamu itu. Dan waktu tunangannya itu meninggal,
Anak Tante, Andre bisa mati. Tante. Tante. Kalau Dewi bisa nolong Mas.
Ibu orang yang paling penting buat Dewi.
Dewi harus nurut sama ibu.
Biarpun harus nyakitin orang lain.
Dewi nggak mungkin jadi anak yang durhaka.
Tante nggak mau kehilangan anak Tante.
saya juga mau
Bu, ada apa ya?
Dewinya belum pulang kerja.
Saya ke sini bukan cari Dewi.
Saya cari ibu.
Ibu bisa ikut saya sebentar, Bu?
Saya mohon Ibu ikut sama saya sebentar aja.
Kita mau ngapain di sini, Bu?
Ibu lihat laki-laki itu.
Itu kan Andre.
Dari semalaman dia di situ.
Masya Allah, dari semalam.
Diajak masuk dia nggak mau.
Dipaksa malah marah dia.
Dia bilang dia tunggu Sita.
Dia udah siap sedia dengan payung di tangannya.
Dia takut hujan, takut Sita kebasahan katanya.
Andre mengira Dewi itu Sita, Bu.
Padahal jelas-jelas Dewi bukan Sita.
Kita semua tahu mereka sangat beda.
Hanya wajahnya yang mirip.
Tapi bagi Andri, Dewi adalah Sita.
Dan hanya Dewi yang bisa memberikan semangat hidup kembali.
Kepada anak saya.
Ibu lihat anak saya, Bu.
Makanya saya memohon sama ibu.
Tolonglah izinkan Dewi untuk kembali merawat anak saya.
Kita sama-sama seorang ibu.
Ibu pernah membayangkan.
Bagaimana rasanya kalau anak ibu seperti anak saya?
Kalau anak ibu mengalami hal yang seperti anak saya.
Saya mencintai anak saya melebihi apa pun di dunia ini, Bu.
Saya nggak bisa berbuat apa-apa buat anak saya.
Kalau saya bisa, saya rela bertukar tempat sama dia.
Biar saya yang menderita.
Biar saya yang kesakitan.
Hanya Dewi yang bisa.
Ibu mau Dewi ngerawat Andre.
Dewi nggak ngerti.
Kok ibu bisa berubah pikiran?
Bukannya ibu sama sekali nggak setuju.
Tadi mamanya Andre datang ke sini, Wi.
Dia mengajak ibu untuk melihat kondisi putranya.
Ibu sangat kasihan sekali melihat Andre.
Dia hanya berdiri terus-terusan di depan rumahnya.
Hanya menunggu kedatangan kamu, Wi.
Tunangannya itu meninggal, jiwa Andre pun.
Ikut mati. Andre.
Ibu.
Juga nggak tega.
Kamu yang bisa membuat jiwanya Andre hidup, Wi.
Jadi ibu rasa.
Kamu harus menolong dia.
Aku betul-betul nggak ngerti.
Kenapa takdir bisa berjalan seperti ini?
Dewi bisa bertemu dan merawat tunangan.
Dari saudara kembarnya sendiri.
Mudah-mudahan aja.
Ini bisa membalas semua kesalahanku di masa lalu.
Karena udah membiarkan mereka berdua terpisah.
Mudah-mudahan Sita tenang di alam sana.
Melihat bagian dari dirinya sendiri yang merawat tunangannya.
Ngapain, Mai?
Beres-beresin pakai.
Kapan pulangnya? Hah?
Ini untuk Teh Dewi.
Bibi ngizinin dia balik lagi ke tempat kerja yang dulu.
Yang ngurusin orang depresi itu.
Dewi mau balik lagi ke sana?
Ngapain sih Dewi pakai balik ke sana segala?
Terus minta Dewi gimana dong?
Bakalan susah gue.
Aduh, gue harus cegah Devi.
Wi, kamu bener mau balik lagi ke rumah laki-laki itu?
Kalau bener terus nanti Akang gimana dong?
Apa bedanya Dewi di sini?